Pengusaha peternakan ayam berharap pemerintah merevisi harga acuan pembelian telur di peternak akibat tingginya harga jual telur ayam.
Kementerian Perdagangan telah menetapkan Permendag nomor 58 tahun 2018 tentang penetapan harga acuan pembelian di petani dan harga acuan penjualan di konsumen.
Pemerintah menetapkan harga batas atas dan batas bawah untuk telur ayam ras yakni Rp17.000 sampai Rp19.000 per kilogram.
Dalam rapat bersama Kementerian Perdagangan Rabu 18 Juli, pengusaha mematok landing cost dengan acuan nilai tukar Rp14.500 per dolar Amerika.
Harga dari tingkat peternak diperkirakan sebesar Rp20.000 sampai Rp22.000 per kilogram.
Dan sampai ke konsumen sekitar Rp27.000 per kilogram.
Inilah yang nantinya akan membentuk harga baru telur ayam.
Harga telur ayam masih tinggi di sejumlah pasar di Jakarta.
Dan untuk mengetahui penyebabnya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Pasar Minggu.

terima kasih arman helmi langsung dari pasar minggu jakarta

Pedagang dan konsumen mengeluhkan harga saat ini yang lebih tinggi daripada harga di masa Lebaran.
Rabu 18 Juli, harga daging ayam di Pasar Cihaurgeulis, Bandung mencapai 45 hingga 48 ribu rupiah per kilogram.
Sementara harga telur ayam berada di kisaran Rp28 hingga Rp29.000 per kilogram.
Pembeli pun mengeluhkan tingginya harga komoditas tersebut.
Miris aja deh, soalnya kan ini biasanya makanan yang sederhana gitu ya, paling simple pagi-pagi ini.
Sekarang jadinya mikir dua kali harus beli ini terus tiap pagi kan.
Jadi harus benar-benar dipikirkan lagi nih harga-harga terutama yang.
Tapi tetap beli, ngakalinnya gimana?
Iya, tetap beli, cuma ya diakalinya nggak tiap hari gitu.
Jadi sarapannya harus ganti lagi, ganti lagi gitu.
Ya harapannya ya turun lah.
Kayak sekarang apa-apa naik.
Karena kalau ibu-ibu kan ya bentrok sama sekolah juga sekarang.
Turun aja, jangan segitu kan.
Ini pertama kayaknya ya, nggak dulu kan nggak gitu-gitu amat sih.
Lebaran juga kemarin nggak segitu.
Ngakalinnya mah habis gimana lagi ya tuh.
Ya pengennya mah kalau ke pemerintah ya diturunin aja lah.
Yang segitulah.
Daging dan telur ayam juga dikeluhkan oleh pedagang.
Akibat kenaikan ini, penjualan menurun.
Pedagang berharap pemerintah bisa segera menemukan solusi.
Bukan minta turun, tapi minta stabil di harga 30.000.
Untuk kembali ke kestabilan gitu ya, kestabilan.
Nah, di situ kalau tidak ada efektif mungkinlah.
Kami pun juga ya itu harus musyawarah mufakat dulu dengan anggota kami.
Yang se-Bandung Raya itu.
Mungkin ada pemogokan. Gitu.
Sementara itu, Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kota Bandung mengungkapkan,
Daging ayam untuk Kota Bandung sebagian besar dipasok dari Priangan Timur.
Kenaikan harga pakan ayam juga menjadi faktor penyebab kenaikan harga.
Pemerintah Kota Bandung mengaku tidak bisa berbuat banyak untuk mengatur harga daging dan telur ayam.
Jadi itu kewenangan pemerintah pusat untuk apakah langkah.

Kalau sampai satu minggu yang akan datang ternyata tidak ada penurunan, bahkan penaikan yang signifikan.
Maka akan dilakukan intervensi pasar.
Yaitu karena regulasinya kan ada di pusat.
Oleh karena itu kita menunggu, tapi kami sih mengharap mudah-mudahan.
Apa yang disampaikan oleh Kementerian Pertanian, karena katanya sudah masih produksi akan kembali surplus.
Dan juga para ternaknya juga akan sudah mulai produksi.
Ya, mudah-mudahan ini seiring waktu.
Bisa memenuhi kebutuhan masyarakat akan telur ayam maupun daging ayam ras.
Berdasarkan data Dinas Pangan dan Pertanian Kota Bandung,
Kawasan Bandung Raya yang terdiri dari Kota Bandung, Kabupaten Bandung, Kabupaten Bandung Barat, dan Kota Cimahi.
Membutuhkan pasokan 800 ribu ekor ayam perharinya.
Franky Wijaya, Bandung.